Banget, gue lagi nyetir ini, gue.

Cepet gimana sih? Ih, gak jelas deh.
Kenapa? Kamu kaget? Kaget ya? Hah? Karena kamu udah ngehianati.
Khianatin janji kamu buat gak balapan lagi.
Asalkan aku juga nggak balap. Kaget, iya, hah? Rai, please kamu dengar penjelasan aku dulu. Penjelasan apa lagi?
Gak bermaksud apa, hah?
Kamu pasti sengaja kan nyuruh-nyuruh temen aku.
Buat bawa aku pergi biar gak lihat kamu balapan?
Rai, Rai, Rai, Rai, Rai, Rai, Rai.
Please kamu dengerin penjelasan aku dulu.
Kamu tuh bener-bener tega ya, jahat.
Kal, kok Raya bisa tahu ya?
Gue gak tahu, Boy.
Ini pasti ada yang bocorin.
Aku ngelakuin ini terpaksa.
Terpaksa karena apa?
Gue harap lo mau dengerin penjelasannya Mondi dulu deh.
Jelasin apa lagi sih, Re?
Jelasin kalau Mondi tuh udah sekongkol sama lo semua buat bohongin gue.
Aduh, aduh, ini semua gara-gara kita.
Kita semua yang ada di sini tuh gak ada niat jahat sama lo.
Tapi kita cuma kasihan aja sama Mondi.
Dia itu dilema banget, Ray.
Dia bingung antara menuhin janjinya sama lo.
Atau janjinya sama anak-anak klub aja.
Dan gue harap lo harusnya ngertiin posisi Mondi saat ini.
Buat sekarang gue.
Gue gak bisa terima alasan apa pun.
Seharusnya Mondi ngejelasin ini ke gue tuh sebelum balapan ada.
Gue bukan anak kecil yang gampang dibohongin, yang gak mau nerima penjelasan apa pun.
Seharusnya sebelum balapan kayak gini kamu tuh udah ngejelasin ke aku.
Bukan kayak gini ceritanya.
Aku ngaku aku salah.
Iya, ini salah aku.
Terserah kamu mau hukum aku kayak apa, terserah.
Tapi gak semudah itu kamu dapat maaf dari aku.
Dan jangan pernah kamu cari aku lagi.
Udah lu yang tenang ya, yang sabar ya.
Percuma juga lo ngejar si Raya.
Raya lagi kesel sama lo.
Dan mendingan.